Ya, dalam masa kampanye hari ini, ketiga calon gubernur terus berupaya dalam berkomunikasi langsung kepada calon pemilih.
Agar mendapat dukungan suara terbanyak.
Dan berikut ini adalah agenda dari ketiga calon gubernur DKI Jakarta yang mencoba mengambil hati warga Jakarta.
Kita akan mulai dari calon gubernur nomor urut 1, yakni Agus Harimurti Yudhoyono.
Hari ini mengisi agenda kampanye dengan mengunjungi Blok 3 Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Tiba di lokasi, Agus langsung masuk ke pasar dan saat berkeliling ia menyapa dan berdialog dengan warga dan pedagang pasar.
Agus mengaku punya nostalgia dengan Pasar Senen, baik bersama keluarga maupun saat masih aktif berdinas di kemiliteran.
Dan tidak ketinggalan, Agus juga melayani warga yang ingin berfoto dengannya.
Dan seusai kunjungan ke Pasar Senen, rombongan Agus juga menyambangi warga yang tinggal di kampung padat penduduk.
Tepat di belakang Terminal Bus Senen, Jakarta Pusat.
Pasar Senen ini harus terus dikonservasi, sekali lagi sebagai salah satu landmark kota Jakarta.
Jangan sampai tiba-tiba kita tidak menyadarinya hilang begitu saja di tengah-tengah kemajuan zaman.
Yang kedua juga harus direvitalisasi sehingga Pasar Senen ini semakin hari semakin baik kondisinya.
Semakin nyaman untuk dikunjungi dan juga harus aman.
Itu juga paling penting.
Karena kalau tidak aman, maka kita juga ragu-ragu untuk mendatanginya.